Kamu dari mana aja?
Ibu nyari dari tadi.
Kalian mau malakin anak saya ya?
Kita itu nggak mau molokin anak ibu.
Oh, saya tahu.
Kalian penculik ya?
Bos, nih hasil kita nyopet tadi, Bos.
Gue lihat dulu ya.
Permisi, Pak.
Ini bonnya semuanya jadi 202.000.
Ini jadi saya lagi nunggu.
Teman saya datang.
Nanti kalau teman saya udah datang.
Saya ke depan saya bayar.
Kalau gitu saya tunggu di kasir ya.
Mana sih Ustadz?
Oh, bener nih. Oh, bener nih. Mendapat hukuman. Tidur di kamar Ustadz Musa selamanya.
Didatang lagi kan nanti saya bilang kalau udah dateng teman saya bayar ke kasir. Assalamualaikum.
Coba deh Ustadz diinget-inget lagi. Sebentar ya, sebentar, sebentar.
Aduh, lupa lagi.
Lagi. Ah, saya ingat. Begini ceritanya.
Totalnya? Semuanya 200.
Makasih ya, Pak. Ustadz, Ustadz Musa. Aduh. Kalau mau milih sayur, Pade, kudunya yang seger-seger. Wah.
Bu, ada sayuran seger nggak? Sayuran yang baru bangun pagi.
Banyak tanya nih, harus tahu dong.
Apa ini kok bau banget?
Ini adalah kancing celana.
Bisa nggak ikut campur urusan rumah tangga orang?
Ayang, jika kau makan ini, Masya Allah Ayang, rasanya legit kayak sitai.
Ah, elah, udah gitu.
Masa Allah kalau di.
Kan Ayang Bulbul rasanya seperti cinta.
Kamu dari mana aja? Ibu nyari dari tadi.
Hei kalian, ngapain kalian ngejar-ngejar anak saya?
Oh, saya tahu. Kalian penculik ya?
Bos, nih hasil kita nyopet tadi, Bos.
Gue lihat dulu ya.
Mana sekarang lo?
Kita orang mau cari ke mana lagi sama anak itu?
Di sini banyak orang, Kak.
Aduh, aku juga pusing nih mau nyari ke mana lagi.
Tahu, mana aus lagi.
Gak ada jual minum apa di sini?
Haikal, Asun, Sobri, Indra.
Kaki Lukman ini yang kecil dikit.
Ternyata ini udah jadi besar banget.
Udah pegal banget.
Itu mana sungguh capek.
Kal, perasaan tadi kamu yang ngajak.
Kok kamu yang jawab nggak tahu sih?
Kamu nyusahin aja sih.
Ada sepeda.
Masih disegel.
Purwakarta makan nasi uduk.
Daripada nih kaki pegel-pegel, mendingan kita duduk.
Aduh, ya Allah.
Itu penjahat itu.
Kalau pegel-pegel kayak gini terus panas, paling enak minum es kelapa.
Ya udah ayah.
Ayang diem-diem aja.
Kita kudu banyak persiapan.
belum belum belum belum belum
Aduh, aduh.
Eh.
Ibu, ada apa kok marah-marahin anak ini?
Ini nih anak-anak ini ngejar-ngejar anak saya.
Jangan-jangan mereka ini komplotan penculik.
Untung ketemu saya.
Coba kalau enggak tahu deh anak saya diapain.
Ibu jangan salah paham dulu.
mereka ini bukan anak anak
Mereka ini bukannya mau jahatin anak ibu atau mau culik anak ibu.
Tapi mereka ini anak didik saya di pesantren Kunanta.
Justru mereka ini mau nolongin anak ibu untuk ketemu sama ibu.
Tadi itu anak ibu lari, makanya mereka ngejar.
Betul itu.
Oh, gitu ya.
Maaf ya, saya sudah salah sangka sama kalian.
Makanya, Bu.
Kalau orang ngomong itu didengar, dengerin dulu.
Jangan main marah-marah.
Udah, Butet sabar aja.
Kan ibunya udah minta maaf.
Afwan Butet, alhamdulillah deh.
Kan yang penting Litanya udah ketemu.
Makasih banyak udah menolong anak saya.
Kalau gitu saya permisi dulu.
Ini kan daerah kekuasaan kami nih.
Waduh, hebat juga lo ternyata ya.
Woi, woi, woi.
Lihat tuh.
Aduh. Rasain. Gantian nih. Kita seri sekarang. 1-1. Ayo, siapa berani lawan lagi?